Suka nggak diangkat gitu, kenapa ya?
Masa siang?
Nah, kali kamu nelfonnya pas aku lagi blank kali.
Oh iya, kok aku nggak kepikiran ke situ.
Maaf ya sayang, aku udah negative thinking sama kamu.
Tapi kalau ntar malam nemenin aku jalan, bisa kan?
Sayang, kamu kenapa?
Batuknya nggak tahan banget, Yang.
Kalau gitu kamu istirahat aja ya sayang ya.
Kalau bisa kamu langsung minum obat sekarang biar cepat sembuh ya.
Sayang aku sakit.
Sumpah ya.
Gue tuh nggak ada sirik sama sekali sama lo.
Kalau emang lu pinter, pakai dong otak lu buat cari duit.
Buat bayar kontrakan ini.
Vin, lu tuh gak asik banget sih.
Udahlah, kontrakan tuh nomor 100 buat gue.
Hari begini tuh ya udah zaman high speed.
Lu kumis yang nggak dapet dapet cewek ntar ya.
Perjaka tua lu.
Kan? Tuh kan gue bilang apa? High speed, man.
Pulsa udah datang.
Coming.
Lu ACDC ya?
Aduh, kirain sih teman saya totonya.
Maka itu lihat dulu dong, jangan asal nyosor.
Selamat malam, Om.
Mau masuk. Oh.
Oh, mau masuk.
Iseng-iseng mencet bel pintu.
Loh, Pak Anwar. Eh, Pak, saya ambilin minum, Pak ya.
Gue nggak perlu minum.
Di rumah gua air banyak, tahu?
Terus Bapak ngapain di sini?
Saya mau nagih kontrakan bulan ini.
Aduh, Pak, lagi seret nih.
Kan barusan ngebayar uang semesteran baru.
Masa sih nggak bisa diundur, Pak?
Bukan urusan saya.
Aduh, bos kita segitunya.
Eh, kalian anak sekolahan kan?
Tutup mulut kalian rapat-rapat.
Buka telinga kalian lebar-lebar.
Dengar baik-baik apa yang saya katakan.
Masalah duit untuk orang yang berduit sih.
Masalah sederhana, tapi untuk mahasiswa kayak kita kan.
Diem dong lu.
Kalau saya kasih you keringanan.
You akan selamat.
Tapi saya yang kena pecat.
Kalau saya nggak kasih kalian keringanan,
Tapi you berdua mesti cabut.
Kalian main kode-kodean. Mau ngerjain saya ya?
Pak, kecoa, kecoa apa itu? Kecoa.
Gimana, Win?
Tenang aja, Pak.
Udah hilang, Min.
Oh, belum, Om, tuh.
Gua sih nggak ada takutnya sama kecoa.
Gua cuma takut sama satu aja, Pi.
Orang di atas.
Kita ke situ, Pak.
Kamu mau jadi artis kan?
Terus emangnya kau punya kawan produser ya, Tan?
Itu aku mau ngomongin.
Itu sama kamu.
Di dalamnya ada produser.
Dia tuh lagi cari pemain berbakat.
Ayo bener kamu teh.
Nah, kalau Pak Anwar itu lebih dari sekedar saudara bagi saya.
Sekarang Pak duduk.
Terima kasih atas sanjungan kamu.
Itu sih pasti, Pak.
Pokoknya urusan kontrak nih, saya pasti bayar.
tunggu di sini pak
Produsernya itu dia biasa lah.
Nggak mau nyamar gitu.
Dia nggak mau kelihatan produser.
Gara-garanya biasa lah ada artis yang sekali dua kali udah nongol di TV sosok belagu.
Makanya dia risih sama yang kayak begitu.
Ya, pokoknya nanti kamu tunggu info dari aku aja, oke?
Terus?
eh sini sini
kamu juga dengerin
kamu juga dengerin
kamu juga dengerin
Kamu dulu.
kamu juga dengerin
Pokoknya nanti kamu tunggu 3 menit.
Aku masuk duluan terus kamu pencet belnya ya.
Ya udah ya.
Ya udah, aku masuk ya. Nanti.
Bener ya, jangan salah ya.
Soal tukang pijit ya, Pak ya?
Waduh, sampai lupa, Pak.
Bos kan tuh sering pegel tuh kan ya kan, Bos?
Nah, kalau dipijit enak bos, ya nggak? Ya nggak, Pi?
Iya Pak, beneran Pak.
Eh, Jabrik, kalau saya pegel-pegel, obatnya cuma satu.
Bos, sebentar, Bos.
Ada bel, tunggu ya, Bos ya.
Ini Vin, kenalin dong.
Chef ini sahabat saya banget.
Iya, Pak.
Aduh, bosnya kalau ngeliat cewek aja.
Udah sini biar saya aja yang nyalamin.
Om nih kalau cewek ya udah dong.
Ingat nggak yang waktu itu saya omongin tentang film? Ingat?
Iya, ini bintangnya.
Cantik gak, Om?
Gini Om, nanti kan saya mau nganterin dia tuh ke lokasi syuting Om.
Nanti kan saya ketemu sama sutradaranya tuh.
Nanti biar saya tanyain ke sutradaranya, Om, gimana perkembangannya ya.
Mendingan sekarang Om nunggu perkembangannya di rumah aja.
Jangan di sini.
Kali aja dia nelpon ke rumah ya nggak, Om?
Udah, jangan pegang-pegang. Ya. Belum.
Nanti akan besok kan ketemu.
Ah, kamu selamat dari ciuman kakek-kakek.
Padahal lagi sakit loh.
Untung ya. Saya harus pakai apa?
Oh, baju maksudnya? Iya.
Pengennya saya dia kaget begitu melihat saya di
Biar nanti dites sama sutradara langsung top.
Udah pulang sana.
Selamat.
Usah gue gitu loh.
Saya jadi lupa nagih uang bayaran.
Ya, bos jangan gitu dong.
Kalau ini proyeknya tembus, bos ya.
Tentang film tembus, Bos.
Ya, uang segitu mah kecil.
Nggak usah dipikirin.
Udah telat lagi.
Ayo, ayo, ayo, pergi, pergi.
eh yuk yuk
Sampai jumpa.